Pakai food truck gini udah biasa aja kan.
Mereka panggil saya, ih, saya kaget juga.
Raspberry coulis. Raspberry coulis. Raspberry coulis ini apa? Coulis ini adalah saus raspberry yang kita blend, kita infuse dengan cinnamon, dengan star anise.
CEO dari Leukemia Foundation, Chris Tanti, mengatakan.
Itu yang kemudian menurut Anda perlu untuk diberlakukan di
Ya, jadi nggak usah terlalu berandai-andai.
Tapi yang sebelumnya tidak termasuk Biak, tidak termasuk.
Masing-masing kelompok memiliki area teritorial sendiri.
Aliran air yang dimanfaatkan PLTMH Kalimaron Seloliman berasal dari mata air lereng Gunung Welirang
Kita suka banget sama itu kan seriesnya Lord of the Ring.
Mahfud menyampaikan yang cukup buat masyarakat kaget.
Pak Ujang, kalau dalam aturan sendiri.
Dari pemerintah juga kan, itu kan secara kita juga udah vaksin kan.
Bisa gue bilang hampir semua pemain bisa nembak.
Apalagi mereka harus ngadepin Isman Toib main 34 menit sampai 35 menit per game gitu kan.
Tapi itu jadi itu nanti akan terancam untuk dipidanakan dengan pasal terkait tindak pidana penghinaan pemerintahan yang sah gitu ya.
Demikianlah tadi sebuah rangkuman tentang baterai air yang disusun oleh Tom Steiner untuk SBS News dan disampaikan oleh Ricky Kusumo.
Investasi seperti apa yang dirasa tepat?
Terus kami minta untuk melihat benar-benar sertifikatnya gitu.
Sampai sejauh ini belum ada laporan dari daerah.
Sementara Sirekap ini dia tidak random.
Terima kasih sekali lagi Pak Gatot Sesmenpora.
Maksudnya. Setelah itu kan dia masuk ke SM dan istilahnya SM juga langsung apa istilahnya banyak prestasi.
Karena saya dapat informasi tadi dari Mbak Velia di TV sebelum ini.
Kalau misalnya secara pendapat pribadi gue juga.
Yang jika tidak diatasi, ini minat pemilih di luar negeri untuk pemilihan umum saat nanti berpotensi menurun.
Ia juga menyebut virus penyakit ini kebanyakan ditularkan oleh lembu. Namun penularan pada domba dan kambing sering kali tak menunjukkan gejala klinis.
Pembangunan desa atau kabupaten.
Utamanya yang ada di Cikalong.
Akan tetapi penjelasan beliau yang lebih sahih, lebih akurat tentang itu.
Menempel pada daging kerang hijau.
Jadi situasinya atau kondisi cuacanya itu dinamis sekali.
Bu Selvi, berapa kemudian prediksi jumlah pengguna jasa transportasi pelabuhan ini?
Jadi lumayan lama men, 9 tahun gue di IM.
Soalnya mainnya hari Rabu siang tuh.
Harganya juga lebih mahal pemirsa. Kalau arit dibanderol 70 hingga 100 ribu rupiah, perkakas modifikasi bisa dijual ratusan ribu sampai belasan juta rupiah.
Jadi banyak salah kaprah gitu di atlet-atlet usia muda.
Atau secara teknisnya itu nanti akan ada sebuah mekanisme smart contract baru yang mana kemudian semua orang akan percaya di dalam.
Tapi itu menyenangkan jadinya buat mereka dan buat orang tuanya itu ngebantu banget.
Kita dengan modal 100 ribu rupiah saja kita bisa mendapatkan emas.
Orang si cicinya pun nggak mau langsung bikin ke gue.
Kemarin, ya bisa diselipin tuh misalkan.
Formulir dan lain-lain ini prosesnya cukup panjang dan tingkat kerawanannya lebih tinggi.
Yang dekat dengan kultur desanya.
Genius. Cek dulu goyangannya. Wah, dipencet keluar suaranya ya, Nah ya. Iya. Wah.
Saya kira seperti yang disampaikan oleh Pak Kiai Ma'ruf.
Nggak mungkin juga kan saya ambil, nggak mungkin juga saya ambil dokter gitu kan, bukan.
Kalau misalkan penting banget yang di Abu sebutin.
Indonesia akan kembali melakukan pemilihan presiden.
Nggak akan jadi center timnas sih.
Jawato akhirnya ini kan jadi pemain lokal dan bisa main. Soalnya mereka tahu.
Daryl Watkins ya, walaupun Prosper bagus ya tembak tiganya ya.
Dan prestasinya loh, kalau bisa dibilang prestasi Indonesia.
Ya? Iya, basa-basi. Kepincut orangnya. Bu.
Maka yang perlu dilakukan adalah melakukan tindakan preventif guna mencegah efek-efek yang ditimbulkan.
Pada awal 2023 terdapat 503 pasien yang mendapat perawatan di yayasan.
Ini adalah kategori urban, mobil hemat energi.
Karena kualitasnya telah menurun.
Sedangkan kalau kayak kuliah kan misalnya.
Membantu korban itu tadi mendengar, memfasilitasi, tidak menyalahkan, dan mensupport, kemudian membantunya untuk pulih.
Tapi pertahanan dan keamanan misalnya bisa diberikan dalam perspektif lain.
Keempat adalah program untuk meningkatkan mata pencarian masyarakat.
Kali ini kembali bersama Vincent Manahem dan partner gue.